Dan kami mencoba untuk mengkonfirmasi info dari penelusuran kubu BPN Prabowo Sandi.
Dengan Direktur Komunikasi Politik Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf, Usman Kansong.
Bang Usman, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Baik, Bang Usman mungkin sudah tahu ya, ada BPN Prabowo Sandi, Andre Rosiade.
Menyebut nama Irfan Wahid atau Ipang Wahid sebagai salah satu terduga.
Di balik penyebaran tabloid Indonesia Barokah.
Ini tampaknya tudingan serius, bagaimana meresponnya, Bang Usman?
Dan saya pun baru mendengar hari ini.
Kalau nama Ipang Wahid dikait-kaitkan dengan tabloid Indonesia Barokah.
Tadi juga ada teman wartawan yang bertanya kepada saya lewat WA.
Dan kemudian CNN mewawancarai saya.
Dan sama seperti yang saya sampaikan kepada beberapa wartawan.
Bahwa TKN tidak terlibat di dalam pembuatan.
Tabloid Indonesia Barokah, ya tidak terlibat.
Kita malah mendorong BPN melaporkan ke Bawaslu, ke polisi, ke Dewan Pers.
Bahkan kita juga mendukung larangan dari Dewan Masjid Indonesia.
Juga pengurus pusat Muhammadiyah yang katanya meminta tablet itu.
Tidak disebarkan ke masjid-masjid.
Jadi prinsipnya karena.
Bukan kita yang bikin, ya saya kira sih kita mendorong langkah-langkah yang.
Mungkin dilakukan oleh berbagai pihak termasuk BPN sendiri.
Baik, Bang Usman, kebetulan kami belum bisa untuk menghubungi Ipang Wahid sendiri.
Apakah Bang Usman sudah ada komunikasi dengan Bang Ipang Wahid terkait dengan tudingan ini?
Ya, saya kan baru tahu hari ini ya.
Sore ini saya baru tahu, jadi saya belum sempat berkomunikasi dengan dia.
Belum sempat berkomunikasi.
Jadi tetapi saya tahu pasti.
Karena Direktorat Komunikasi Politik itu kan di bawah saya.
Jadi segala kegiatannya mestinya sepengetahuan saya.
Seizin saya katakanlah seperti itu.
Nah, jadi saya hanya bisa menjawab bahwa TKN atau Direktorat Komunikasi Politik TKN.
Itu tidak berhubungan sama sekali dengan tabloid Indonesia Barokah itu tadi.
Bang Usman, tapi BPN Prabowo Sandi menyebut ada jejak digital.
Dari Ipang Wahid katanya di website Indonesia Barokah yang logo dan namanya ini sama persis dengan tabloidnya.
Ya, saya kira kalau ada temuan seperti itu mungkin bisa juga dilaporkan ke pihak berwenang.
Mungkin bisa menjadi salah satu dasar ataupun argumen untuk menyelidiki perkara ini.
Kalau memang ada.
Karena mirip belum tentu sama, belum tentu orang yang sama yang membuat.
Misalnya ada jejak digital juga bisa jadi ada di sini tapi belum tentu ada di sana.
Saya kira itu sih kalau saya menganggap sebagai bahan saja untuk dilaporkan ya.
Belum merupakan bukti kuat.
Karena itu tadi Andre Rosade kan berulang kali mengatakan ini dugaan begitu.
Jadi bukan dugaan, jadi bukan tuduhan ataupun tudingan.
Jadi masih dugaan dan siapa pun boleh menduga.
Yang penting tidak menuduh kan.
Baik, jadi sekali lagi menegaskan bahwa.
Tabloid Indonesia Barokah bukan produk dari TKN Jokowi Ma'ruf?
Oh bukan, bukan, bukan sama sekali ya.
Bukan sama sekali produk kita.
Kita tidak memproduksi media dalam bentuk cetak.
Kita punya website di Direktorat Komunikasi Politik dan punya Jokowi Apps.
Ya, Joko Apps yang sudah kita luncurkan beberapa bulan lalu.
Itu media resmi kita.
Kita tidak punya berbentuk lain, platform lain.
Media cetak seperti tabloid atau surat kabar.
Jadi kita hanya punya yang digital.
Oke baik, terima kasih banyak Bang Usman Kansong.
Kita akan tunggu nanti seperti apa perkembangannya terkait dengan tabloid Indonesia Barokah ini.
Usman Kansong, Direktur Komunikasi Politik TKN Jokowi Ma'ruf.